Wah, bagus banget kalungnya.
Pasti kalau kamu yang pakai, kamu bakal cantik banget.
Sekarang kamu buka yang satu lagi.
Aku malah mau ikutan datang ke acara ulang tahunnya Syifa.
Dan kamu harus beliin dia kado ya.
Aku itu kan sayang sama mereka.
Itu juga berarti anak-anak aku.
Aku tahu cara yang paling menyakitkan.
Kamu, Ranti.
Baik.
cari deh suka

Sekarang kita tiup lilin dulu aja ya.
Aku masih mau nunggu Papa.
Kata mama, papa mau datang.
Tiup lilinnya tunggu papa datang ya, Ma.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
Baru deh nanti habis itu kita main sama papa di sini juga.
Akhirnya Mas Dodi.
Datang.
Ada banyak hadiah buat kamu.

Makasih ya, Tante.
Kok manggilnya tante sih?
Mulai sekarang kamu panggil papa jadi Daddy.
Terus kamu panggil tante jadi mami.
Makasih ya, Mi. Makasih, Daddy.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
Nah, sekarang adik-adik siapa yang mau tiup
Mami nyalain dulu lilinnya.
Ayo sekarang semua nyanyi ya.
Lihat sini dong.
Satu, dua, tiga.
Tahun kami.
selamat berjambu mur
Selamat panjang umur.
Selamat sejahtera.
Selamat panjang umur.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
Istri sahnya Mas Dodi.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
Juga anak-anak aku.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
Ayo Kak, aku bantuin ya.
Buka kado yang mana dulu ya?
Kamu boleh buka kado yang mana yang kamu suka.
Makasih ya.
Nah, sayang, sekarang kamu buka dong kado dari Mami dan Dedi.
Wah, bagus banget kalungnya.
Pasti kalau kamu yang pakai, kamu bakal cantik banget.
Sekarang kamu buka yang satu lagi.
Jadi kamu itu lebih mudah berkomunikasi sama mami dan.
Pasti kamu cantik banget pakai kalung ini.
Cantik banget kan Kak Syifa pakai kalung itu?